Kemacetan sudah menjadi problematika kota besar seperti Jakarta.
Dan sistem transportasi massal digadang bisa menjadi solusinya.
Dari HI ke kota ini semua di bawah tanah.
Itu di bawah tanah, di bawah Sungai Ciliwung nanti.
Di bawah Sungai Ciliwung.
Setelah puluhan tahun terkendala, proyek MRT Jakarta akhirnya dimulai.
Seperti apa perkembangan pembangunannya?
Simak pembahasannya dalam Insight with Desi Anwar.
Senin 25 April jam 10 malam.